Saya sudah sampaikan bahwa komunikasi saya dengan Pak Ganjar, Pak Prabowo sejak awal berlangsung dengan baik.
Dan Pak Anies pun berlangsung dengan baik dengan konteks-konteks pekerjaannya.
Konteks pekerjaan kita tidak bicara yang spesifik ke politik gitu.
Jadi itu. Dan sampai sekarang silakan cek Pak Ganjar masih baik kok hubungannya.